Ih, si Enon ngapain si nyomud teh dipikirin, buang-buang waktu aja, Non.
Iya ya. Pinter juga.
Ah, Surti gitu loh. Surti mah emang pinter dari dulu.
Non, non. Bibi teh mau kepo sedikit. Kalau nyomud teh emang kaburnya teh ke mana?
Bi, kalau misalnya aku tahu.
Ah, lama banget sih lu.
Tadi lu nelpon gue minta gue ke sini katanya sebentaran.
Ya lo kan deket ke sini, gue kan jauh ya.
Gue mau nanya pendapat lu ya.
Loh, muka lu kenapa? Senep banget.
Muka temen saya udah gak enak nih. Biar mukanya seger dikit.
Gue pikir abis ngerjain Adriana muka lu berbinar-binar.
Eh, malah gak enak gini. Kayak baon lama-lama.
Masalah Adriana mah udah gak penting.
Lo pasti kaget deh apa yang gue alamin tadi.
Tadi gue habis tarung sama Ivan.
Tuh anak gak ada kapok-kapoknya.
Emang gak capek apa berantem mulu?
Emang gara-gara apaan lagi sih lu bisa berantem?
Ya gimana gak emosian sama dia.
Tadi pas gue lagi di jalan sendirian.
Tiba-tiba dia datang, manas-manasin gue, nyolot.
Kalau punya sumbu itu jangan pendek.
Kalau lo jadi gua.
Lu pasti emosi dah tadi.
Terus siapa yang menang?
Ya gue lah pakai ditanya lu.
Untung aja lu menang.
Tapi Kal, kalau kita berurusan sama anak Black Cobra kayak gini,
Pasti gak ada ujungnya, Kal. Lu tau sendiri lah mereka.
Tapi tadi dia tuh udah keterlaluan banget, Ian.
Lo tau sendiri si Ivan mulutnya kayak gimana.
Ya tapi kan biar gimana pun kita gak enak sama Mondi lah.
Ivan kan sepupunya Mondi.
Ya emang sih sepupunya.
Mondi orangnya tuh gak kacamata kuda kok.
Biar gue ngejelasin semuanya.
Mudah-mudahan aja lah gitu.
Kal, gue pesen es satu lagi ya.
Buat emak gue.
Ya pesen-pesen aja, kenapa ngizinnya ke gua?
Aduh, Yan, Yan.
Yaudah deh, lo pesen dah.
Karena gue berbakti sama emak lo.
Bang, pesen satu bungkus ya.
Bang, teman saya bayar, Bang.
Adriana kenapa bisa ngadu ke papi ya?
Tahu dari mana coba dia?
Bukannya dia lagi kabur.
Dan kalaupun dia lihat gue.
Dia lihat pas di mana?
Aduh, cinta buta enon.
Ngagetin Surti aja tau-tau ada di situ.
Harusnya aku kali yang tiba-tiba kaget.
Bibi nyanyi suaranya cetar banget.
Emang cetar non? Eh, cetar.
Latah kan Bibi?
Non ngapain bengong begitu aja?
Ih, lagi mikirin pacar ya?
Eh, bener kan?
Bibi genit eh. Siapa juga yang lagi mikirin pacar.
Maksudnya Mama Adriana.
Habisnya Mama Adriana kan belum pulang-pulang juga.
Ya kepikiran lah.
Buang-buang waktu aja, Non.
Surti mah emang pinter dari dulu.
Bibi teh mau kepo sedikit.
Kalau nyomud teh emang kaburnya teh ke mana?
Kalau misalnya aku tahu.
Si Mahmud itu kaburnya ke mana.
Cari-cari kemarin sama papi.
Lagian ngapain si nyomud teh dicari-cari?
Mendingan.
Tuan sama Non Repa teh disuruh aja cari nyomud baru.
Gitu, yang baik.
Dasar pembantu Surti.
Lo lihat aja nanti ya Surti.
Lo gak tahu berhadapan dengan siapa.
Maunya juga gitu kali.
Tapi ya susah lah.
Papi kayaknya udah cinta mati banget sama si Adriana.
Namanya orang udah cinta teh susah ya.
Surti teh jadi keingetan.
Semalam teh itu.
Tuan teh nanya ke Surti.
Katanya gimana Non Repa teh sekarang.
Sama nyomud udah baik belum?
Yang sebenarnya kalau Non Repa teh.
Sekarang teh udah baik, udah sopan.
Sama nyomud. Iya kan, bener kan, Yon?
Emang begitu kan kenyataannya ya, Non ya?
Ngapain sih dia manggil-manggil gue kayak gitu?
Dia pikir gue peduli apa dengan cara dia manggil-manggil sok manis kayak gitu.
Mak gue maknya.
Untuk kali ini gue gak mikirin lo sama sekali.
Gue udah gak peduli.
Yang terpenting saat ini adalah Tante Marisa.
Dia satu-satunya cara gue.
Dia harus baik lagi sama gue.
Dia gak boleh diemin gue kayak gini.
Supaya gue bisa balikan sama Boy, satu-satunya cara itu adalah Tante Marissa.
Gue harus kasih penjelasan.
Ayo dong diangkat.
Tante Marissa. Aku mohon diangkat.
Kenapa gak diangkat sih telepon dari gue?
Penting, pengen ngejelasin.
Tolong diangkat, Tante Marissa.
Gue gak boleh nyerah gitu aja.
Tapi kalau gue telepon Tante Marisa, apa mungkin Tante Marisa mau angkat telepon gue lagi?
Ya feeling gue sih pasti enggak.
Gue tau apa yang harus gue lakuin.
Assalamualaikum, Tante Marisa.
Ini aku Adriana.
Aku tahu kok kalau saat ini tante itu benci, kesel, gak suka sama Adriana.
Mungkin Tante Marissa juga menyesal.
Sudah mau menjodohkan Adriana dengan Boy.
Aku tahu kalau Tante Marisa pasti marah banget sama aku.
Sejak pertama kali aku kenal Boy.
Aku tuh cuma sayang dan cinta sama Boy.
Maka dari itu akhirnya kita pacaran.
Setelah kita pacaran.
Aku kelihatan banget dari matanya Boy.
Kalau Boy itu tulus sayang sama.
Kita ketemu setiap hari.
Kita jalan bareng.
Aku bahagia banget bisa ada di samping Boy.
Tiba-tiba suatu hari.
Aku gak ngerti, Tante.
Aku gak ngerti apa yang ada di dalam pikiran mamaku.
Aku gak ngerti sama sekali.
Tiba-tiba mamaku menyuruh.
Aku harus meninggalkan Boy yang aku gak bisa sama sekali.
Itu berat banget.
Mamaku suruh aku meninggalkan Boy.
Dan mamaku suruh aku menikah dengan laki-laki pilihannya yang.
Umurnya jauh tua di atas aku.
Aku harus terpaksa menikahi laki-laki yang sama sekali nggak aku cintai, Tante.
Sama sekali gak aku cintai.
Aku sempet nolak.
Aku sempat bilang sama mamaku.
Adriana gak bisa lakukan kemauan mama ini karena.
Yang akan ngejalanin hidup ini adalah Adriana.
Kalau kamu gak nurutin apa maunya mama.
Mama akan usir kamu dari rumah.
Mama gak akan pernah anggap kamu sebagai anak mama lagi.
Berat banget, Tante, berat banget.